Kedatangan sejumlah tokoh negara atau tokoh ke Istana Negara ini jelas menguatkan prediksi-prediksi yang berkembang di masyarakat ya.
Namun sinyal apa yang bisa kita tangkap dari kehadiran orang-orang penting ke istana kali ini?
Bergabung bersama kami Silih Agung Wasesa, praktisi political branding.
Mas Silih, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mas Silih, kita masih membahas soal teka-teki line up dari Menteri Jokowi.
Berangkat dari apa yang terjadi sejak pagi tadi di istana, ada wajah-wajah baru yang menghadap presiden.
Di antaranya ada Nadiem Makarim, Wisnu Tama, Erick Thohir, Fajrul Rahman.
Dan juga tadi sempat dikatakan oleh Nadiem secara gamblang diminta untuk bergabung dengan kabinet Jokowi.
Nah, kalau melihat jawaban-jawaban di pers oleh mereka ini, apa sebetulnya yang ingin disampaikan oleh Presiden Jokowi kepada publik?
Kalau kita lihat mereka yang diundang ini masih terbilang muda begitu untuk duduk dalam kursi menteri.
Iya kan sebetulnya yang disiratkan oleh Jokowi kan kabinet kedua ini.
Kan presiden akan membangun SDM tuh.
Dan secara demografis kan SDM yang paling banyak sekarang tarafnya milenial nih.
Jadi pesannya sih jelas sebetulnya bahwa yang diundang tadi.
Baik Nadiem, kemudian Wishnutama, terus kemudian beberapa nama tadi kan sebetulnya memang mewakili milenial tuh.
Erick Thohir gitu ya. Mereka yang disukai oleh milenial.
Jadi pesan yang tersiratnya sih jelas bahwa Jokowi sedang mencoba menarik perhatian.
Para milenial bahwa kabinet yang sekarang ini buat milenial, terutama ke sana.
Itu sih sebetulnya Mbak Puspa.
Oke, kalau kita breakdown beberapa dari Wishnutama mungkin.
Yang mengatakan tadi akan masuk bersedia untuk membantu presiden dan diminta untuk meningkatkan kemampuan kreativitas di Indonesia ya.
Nah, kalau Mas Silih melihat sinyal linguistik ini akan mengarah ke pos mana di kabinet kerja?
Ada satu kabinet, ada satu kementerian baru yang isunya sudah sangat kuat gitu.
Jadi gabungan antara salah satu direktorat di Kominfo dengan ekonomi kreatif.
Jadi nanti kementeriannya itu kemungkinan sekitar ekonomi digital kreatif lah, sekitar nama-nama itu.
Nah, kemungkinan yang dipanggil tadi itu nama-nama yang milenial akan menempati salah satu posisi itu tuh.
Antara Wishnutama atau Nadiem Makarim.

Kalau ngelihat apa namanya strategi ini udah kebaca nggak sih dari keterlibatan Wishnutama di masa kampanye Jokowi, Mas Silih?
Sebetulnya kebaca karena kan sebetulnya ini dilakukan oleh Mahathir, dilakukan oleh Malaysia, dilakukan oleh Singapura.
Jadi kalau kita track yang dilakukan oleh Perdana Menteri Malaysia dan Singapura gitu ya, mereka kan yang pertama kali dimunculkan adalah anak-anak muda nih.
Nah, Jokowi menggunakan hal yang sama. Jadi anak muda milenial dikedepankan.
Hanya memang yang berbeda situasinya.
Nih gitu loh. Kalau.
Kalau Malaysia dan Singapura itu kan residu pilpresnya relatif bersih gitu ya.
Kalau di kita kan residu pilpresnya masih ada nih.
Jadi kalau nggak hati-hati, itu Nadiem itu malah akan menjadi digolongkan ke satu golongan aja.
Itu yang harus dipahami.
Oke, tadi kita bahas soal Wishnutama, sekarang kita bahas soal Nadiem deh.
Murni dari kalangan profesional. Nah, kalau dari jawabannya tadi di depan pers, saya ngelihatnya sumringah banget gitu.
Saya menerima, senyum-senyum, ketawa-ketawa.
Kemudian menyebutkan kalimat kita siap berinovasi sesuai dengan apa yang disebutkan atau pidato Jokowi dalam kemarin begitu ya pelantikannya.
Apa yang bisa kita telah dari pernyataan pers ini, Mas Silih?
Iya, jadi sebetulnya kan yang keunggulan Nadiem kan dia adalah tokohnya milenial lah gitu ya.
Panutan milenial, terus kemudian Gojek sebagai platform yang dibesarkan oleh Nadiem itu kan mengangkat.
Mengurangi tingkat pengangguran sampai 1,5%.
Hanya satu platform aja gitu.
Dan permintaan kepada Nadiem itu bisik-bisiknya adalah Nadiem diminta mengurangi kemiskinan lewat ekonomi kreatif digital.
Jadi rasanya optimisme itu yang dibangun.
Dan saya lihat sih semalam Nadiem ketemu dengan beberapa teman gitu.
Beberapa para founder founder digital mereka siap support juga.
Makanya kemudian.
Sumringahnya kayaknya itu tuh.
Jadi memang ekosistemnya.
Ekosistemnya membantu kalau kita.
Lihat dari targetnya milenial, anak-anak.
Muda akan optimiskah?
Dengan pemerintahan yang mungkin.
Akan terjadi ke depannya?
Ya, rasanya sih mereka optimis.
Artinya gini, ketika
Di startup itu, jadi gini, salah satu.
Optimisme anak muda itu sekarang.
Terutama fresh graduate gitu ya.
Itu ketika mereka bergabung dengan.
Startup. Jadi kalau
Beberapa tahun yang lalu.
Ketika anak anak muda.
Lepas dari kuliah.
Atau lepas dari bangku SMA.
Kan mereka selalu menjawab nama-nama.
Perusahaan besar tuh.
Toyota, Bank Indonesia.
Tapi kan sekarang begitu mereka lulus.
Pertanyaan mereka itu jawabannya dua.
Mau bikin startup.
Atau bergabung dengan startup startup.
Yang udah unicorn itu.
Sebetulnya.
Ada optimisme di balik.
Pemanggilan nama-nama ini ya.
Kalau tadi yang anak yang muda-muda begitu.
Sekarang kita ke Prof Mahfud MD.
Yang sudah sejak pagi hadir di istana.
Di awal Pilpres kita tahu ya, publik sempat
Dibuat apa namanya heboh gitu.
Karena menduganya Prof Mahfud yang.
Mendampingi Jokowi di periode kali ini.
Tapi ternyata salah.
Nah, nampaknya nggak ada sakit hati juga gitu.
Justru pendekatan Prof Mahfud kepada.
Tim Jokowi Maruf Amin jadi semakin.
Menjadi-jadi gitu. Nah, personal branding.
Seperti apa sebetulnya yang dimainkan oleh
Iya, ya artinya sih.
Satu hal yang diambil oleh Mahfud.
Ketika Prof Mahfud gitu ya.
Baju putih juga, tapi gagal.
Jadi wapres gitu.
Habis itu kan kemudian Prof Mahfud.
Mengambil posisi sebagai legowo gitu ya.
Masuk ke tim sesnya.
Membantu kampanye gitu.
Dan sekarang kemudian.
Siap untuk menerima menjadi.
Menteri. Jadi saya pikir sih ini.
Personal brandingnya Prof Mahfud nih.
Bahwa dia akan bergerak.
Sesuai dengan keinginannya dia karena.
kalau kita lihat kan dua ribu empat belas
2014 Prof Mahfud juga sempat ditawarin untuk jadi.
Salah satu menteri. Tapi kan Prof Mahfud.
Menolak karena saya nggak kerja apa-apa.
Kampanye masa harus jadi menteri gitu loh.
Kasih aja yang kerja gitu. Nah.
Untuk kali ini biarpun dia.
Kaget dengan keputusan untuk tidak menjadi wapres.
Gitu ya. Tapi dia setelah itu.
Menunjukkan komitmennya untuk.
Jadi itu yang dibangun. Jadi saya pikir walaupun
Ada kemudian yang nggak suka.
Pilpres gitu ya, tapi saya pikir itu.
Yang sekarang diambil posisinya oleh Prof Mahfud.
Posisinya agak berat nih Prof Mahfud nih, karena yang
Dan lain sebagainya gitu, itu yang harus dijawab.
Tapi kan sekarang dia berada di kabinet.
Agak kecewa masyarakat terutama.
Karena pelemahan KPK nih.
Itu PR utamanya tuh.
Apalagi dalam pidato sebelumnya Jokowi.
Tidak menyebutkan mengenai korupsi demokrasi.
Dan hak asasi manusia begitu ya?
Itu korupsi sama HAM nggak ada.
Mas Silly, kalau tadi sempat menyebutkan.
Baju putih, ada artinya nggak sih kalau
Itu kan sebetulnya trademark.
Yang dibangun oleh Jokowi.
Gitu ya. Baju putih.
Kemudian di apa?
Lengannya digulung gitu.
Menunjukkan ketulusan yang siap bekerja.
Kan itu yang dibangun secara konsisten tuh.
Dan itu nggak bisa dibantah.
Oleh siapa pun artinya.
Semua orang paham bagaimana dengan.
Baju putih gitu, kemudian semua orang.
Tahu bahwa kalau lengannya.
Dilinting itu kemudian menunjukkan bahwa mereka.
Siap kerja. Dan itu yang dipertahankan.
Pak Jokowi sebagai.
Simbol atribut yang.
Apa ya, yang ada.
Sampai di kabinet yang kedua sekarang ini.
Siapa nama-nama yang akan masuk ke
Line up kabinet kedua kita tunggu.
Sampai Rabu pagi besok.
Mas Silih Agung Wasesa, terima kasih banyak sudah.
Bergabung bersama kami di CNN Indonesia.